Vaksin COVID-19 produksi AstraZeneca batch CTMAV 547 dapat digunakan kembali setelah diberhentikan sementara pada pertengahan Mei lalu.
Ketika itu vaksin AstraZeneca batch ini diduga menimbulkan kejadian ikutan pasca imunisasi dan kematian.
Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM telah melakukan sejumlah uji mutu pada vaksin AstraZeneca batch CTMAV.
Berdasarkan pengujian tersebut, BPOM menyimpulkan tidak ada kaitan antara mutu vaksin AstraZeneca Batch CT MAV 547 dengan kejadian ikutan pasca imunisasi yang dilaporkan.
Vaksin tersebut pun dinyatakan dapat digunakan kembali.
Kita tahu bahwa kemarin Badan POM sudah melakukan ini ya, sudah melakukan pengujian terhadap mutu.
Dari vaksin AstraZeneca.
Artinya melalui uji-uji tersebut sudah dapat dipastikan mutu vaksin tersebut tidak berubah.
Artinya masih memenuhi standar yang ditetapkan.
Dan tentunya tidak ada hubungannya dengan kejadian ikutan pasca imunisasi yang dilaporkan tersebut.